Mulyo Hadipurnomo menyatakan stasiun televisi yang bersangkutan akan mengganti pemeran pada sinetron tersebut.
Apa dong, bahasa kita udah lama gak ketemu.
Penyusunan pembaruan hukum pidana tak mampu melepaskan Indonesia dari warisan kolonial.
Orang Indonesia pada prinsipnya itu agak kurang sosial.
Karena kita tahu kasus-kasus ini kan semuanya dari media kan. Dan ada yang masuk ke media, ada yang tidak masuk.
Julukan negara beling pada Cicadas juga dilontarkan oleh Joshua Barker.
Lapangan Raja itu yang luas dan harus dari gereja di depan stasiun Gambir.
Berbagai sendi kehidupan masyarakat ini.
Peserta terbaik dari masing-masing grup di.
Dan ya Yogi Chan juga dari kalau dari Hang Tua juga sama.
Apalagi dia kan sering collab sama
Eli Foster ini bukan tipe-tipe Diolohon yang mainnya.
ABL terakhir juaranya Hong Kong Easter ya?
Sementara untuk yang di Jalan Raya Pelumpang itu ada sekitar puluhan ya.
People come from another country and then they move to rural.
Pas atau enggak ya dengan.
Nah, di situ dia berjuang, ikut perang juga.
Secara pribadi, ini secara pribadi.
Selain istilahnya nunjang nunjang lu lah.
Kalau saya lihat testingnya sebelum Lebaran itu sekitar 50-60 ribu.
Serta satu lagi, kedatangan dan keberangkatan penumpang itu harus clear.
Ada mayat pun sampai diperdebatkan di masjid.
Dilakukan melalui tiga strategi.
Dan orang tua juga dan pihak sekolah juga harus aktif untuk melihat kondisi dari bus.
Seharusnya ini ada semacam komunikasi dua arah.
Mudah-mudahan ini bisa menjadi inspirasi dan juga informasi baru untuk Anda.
Ya walaupun kita nggak tahu siapa yang denger lagi ya. Mungkin.
Kepada siapa sebetulnya Anda meminta ini? Bukankah manajemen lapas ini di bawah kementerian Anda, Pak? Kementerian Hukum dan HAM?
Dan ya gue appreciate mereka anak anak muda ini sih.
Yang menarik, yang lebih menarik sebenarnya kita melihat ketika.
Melanesia kayak pemain Papua gitu, kayak dari timur Cen, muka-mukanya. Si Ronny Boyce ini.